Ada apa, Tuan Prajurit?
Kau pikir kau bisa menipu kami dengan pakaianmu ini, Nyai Kedasi?
Sebaiknya kita ringkus dia sebelum dia memulihkan tenaga dalamnya.
Apa yang kalian lakukan?
Salah aku apa?
Aku belum mati.
Aku masih berada di istanamu.
Dan aku akan menghancurkanmu.
Akhirnya aku bisa membuka tali ini.
Sekarang tinggal bagaimana.
Bagaimana caranya aku bisa keluar dari goa ini?
Aku harus bisa membuka penjara mantra ini.
Aku sudah menghafalkan gerakan jurus membuka pagar gaib itu.
Aku yakin sekarang aku bisa membukanya.
Akhirnya, aku bisa mengalahkan Raka.
Sekarang aku adalah pendekar tangguh.